Sementara itu, Kepolisian Daerah Jawa Timur membantu Polres Blitar Kota untuk memburu pelaku perampokan rumah dinas Wali Kota Blitar.
Kabid Humas Polda Jatim Kombes Pol Dirmanto menyatakan,
Polda Jawa Timur saat ini telah menerjunkan tim Jatan Ras dan Labfor untuk melakukan penyelidikan dan pengejaran terhadap para pelaku.
Yang diyakini lebih dari satu orang.
Dalam melakukan aksi perampokan dan penyekapan, pelaku yang datang dengan menggunakan mobil berwarna hitam berplat merah yang diduga palsu.
Sejumlah barang dilaporkan hilang dibawa kabur oleh para pelaku, di antaranya handphone milik Wali Kota Blitar serta uang tunai 400 juta rupiah.
Terkait dengan kejadian pencurian dengan kekerasan di rumah dinas Wali Kota Blitar, Jalan Supriyadi, Sananwetan, Blitar.
Polda Jatim telah menurunkan beberapa tim untuk membantu pengungkapan kasus ini.
Di antaranya adalah tim Jatan.
Ras dan kemudian Labfor juga kita libatkan untuk membantu supaya kejadian ini bisa segera terungkap.
Jadi informasi yang kami terima dari Polres Blitar bahwa para tersangka ini beberapa orang ya, masih belum tahu berapa orangnya ini.
Tapi yang jelas lebih dari satu. Ini menggunakan Innova warna hitam, informasi dari teman kita di lapangan.
Dengan menggunakan plat merah, tapi kemungkinan besar juga platnya ini palsu.